Sandiaga Uno menilai dukungan Yenny Wahid kepada pasangan Jokowi Ma'ruf Amin adalah hal biasa dan tidak berpengaruh pada pemenangan Pilpres 2019.
Nggak ada masalah, itu sah-sah aja.
Saya kira tiap hari ada yang mendukung ke sana, ada yang mendukung ke sini.
Itu satu hal yang biasa gitu ya.
Nanti kita lihatlah.
Itu kan di dalam proses kampanye dan proses untuk melakukan satu konsolidasi biasa saja.
Ada yang dapat dukungan dari keluarga A, ada yang dapat dukungan dari keluarga B, dari ormas A, dari ormas B.
Saya kira itu sesuatu yang biasa di dalam demokrasi kita.